Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Hah? Bunda Dari?
Kok nggak ada Bunda Dari?
Maafin Bunda Dari.
Kita harus benar-benar berpisah.
Kok nggak ada?
Tadi ada di sini.
Terus kamu ada di sini.
Nanti saya lagi yang dituduh.
Nek, Putri kan cucunya nenek.
Putri, Bu Putri, Putri.
Semua orang bilang dia cucu saya.
Apa iya ya?
Nek, masalahnya gawat nih, Nek. Putri harus ketemu sama tante itu, Nek. Mana dia, Nek?
mana dia nek
Gak tahu dong.
Mungkin udah pulang.
Nggak mungkin, Nek. Tantenya.
Kan lagi sakit parah.
Ya nggak tahu ah.
Lewat, cahaya kristalnya kok pudar.
Jangan-jangan Bunda Dari sakitnya tambah parah.
Jangan-jangan Bunda Dari nggak bisa bertahan.
Putri harus cari Bunda Dari.
Putih harus pergi.
Datang seenaknya, pergi seenaknya.
Bunda Dari di mana ya?
Bunda Dari ada di mana? Putri harus cari Bunda Dari. Bunda Dari, Bunda Dari jangan tinggalin Putri dulu. Putri mau nyelamatin.
Bunda Dari percaya Putri akan
Baik-baik saja.
Orang yang akan menjadi.
Jaga Putri. Karena mereka sayang sama Putri.
Selamat tinggal, Putri. Tolong! Tolong! Tolong! Tenang, Bunda Dari. Tolong! Tolong!
Pasti kamu mau cari tante teman.

jangan lupa like share dan subscribe
Bidadari. Ini kristalnya. Ah, Putri, Putri.
Bunda Dari, barusan Bunda Dari bisa selamatin Putri.
Sembuh ya? Udah deh.
Bangun, Bunda Dari.
Bangun, Bunda Dari, bangun.
Bangun, Bunda Dari, bangun.
Jangan, Bunda Dari, Bunda Dari jangan tinggalin Putri.
Bunda Dari, pegang kristal ini, Bunda Dari.
Ayo pegang, Bunda Dari pasti sembuh.
Bunda Dari harus sembuh.
Bunda Dari harus sembuh.
Putra nggak mau ditinggal sama Bunda Dari lagi.
Putri udah kehilangan bunda, Bunda Dari.
Bunda Dari, tolong Putri.
Putri gak mau kehilangan siapa-siapa, Bunda Dari.
Bunda Dari. Putri nggak mau kehilangan Bunda Dari.
Bunda Dari, ayo bangun, Bunda Dari.
Bunda Dari, ini kan kristalnya udah ada, Bunda Dari.
Udah Daddy, bangun dong Bunda Dari.
Kenapa Bunda Dari gak sembuh?
Ritanya kan udah ada.
Bunda Dari.
Bangun, Bunda.
Daddy.
Terima kasih ya, sayang.
Tapi sudah terlambat.
Bunda Dari harus pergi, Putri.
Maafin Bunda Dari ya, Putri.
Bunda Dari jangan pergi.
Putri kan udah kehilangan.